Ah, iya, tadi aku chat sama Bu Chandra.
Halo Bu Sarah, apa kabar?
Alhamdulillah baik, Bu.
Bu Chandra gimana kabarnya?
Saya alhamdulillah sehat.
Semua juga sehat di rumah.
Ah, Bu Sarah.
Setelah kamu bertahun-tahun.
Menterlantarkan Reina di panti asuhan.
apa yang kamu lakukan
Lakuin terhadap aku.

Bisa untuk lupain begitu aja.
Apa yang udah kamu lakuin ke Rena?
Aku sedih kalau mama nangis.
Makasih ya sayangnya.
Kamu pura-pura jadi Elsa ya.
Terus kamu pura-pura jadi Jessica.
Aku tuh bukan
Masa Neng, aku tuh Ratu Elizabeth.
Iya, aku tuh juga bukan Jessie. Aku ini Little Mermaid, Putri Duyung.
Ih, gimana sih? Kan Neneng tadi bilang pura-pura. Ngerti pura-pura gak sih?
Aku gak mau pura-pura, Neng. Orang aku ratu beneran, gimana sih kamu, Neng?
Tahu ah, malas sama Neneng. Kita pergi aja yuk. Yuk.
Ih, Neneng juga males sama kalian, gak jelas, gak ngerti diajak main.
Orang cuma dibilang pura-pura.
Makanya mereka nggak mau kan jadi Elsa sama Jesse.
Ah, emang udah paling bener nih sama Elsa sama Jesse.
Neneng jadi kangen deh sama Elsa sama Jesse.
Kasian ya Neneng, sejak ditinggal Elsa sama Jesse, dia kelihatan murung.
Sore dok, apa kabar?
Alhamdulillah baik, Pak. Bagaimana kabar Bapak dan Jessy, Pak?
Saya baik, Dok.
Cuman Jesse aja nih kondisinya lagi kurang baik.
Kok begitu, Pak?
Jesse sekarang lagi dalam keadaan koma, Dok.
Dia sekarang kondisinya lagi dirawat di Rumah Sakit Sejahtera Jakarta.
Kok bisa begitu ya, Pak ya?
Ah, panjang ceritanya, Dok.
Jesse waktu itu lagi ditinggal di rumah sendirian, nggak ada yang ngawasin dan.
Dia lagi berdiri di pinggir kolam renang.
Dan katanya berhalusinasi lihat tunangannya Adi.
Ya, dia coba melangkah, tapi karena pinggir kolam basah dia kepleset lalu jatuh, tenggelam.
Tenggelamnya cukup lama.
Sehingga pasokan oksigen ke otaknya keganggu.
Jadi masih koma kondisinya sampai sekarang.
Saya turut prihatin ya, Pak, ya.
Terus apa yang bisa saya bantu, Pak?
Ya itu dok, makanya saya nelpon.
Jadi gini, Jesse masih dalam keadaan koma, tapi dia.
Mungkin mengigau atau apa ya, dia sempat sebut nama Neneng.
Saya lagi coba nebak-nebak apakah itu artinya dia mau ketemu.
Neneng atau gimana ya?
Saya berpikir spontan mungkin bisa nggak ya datengin Neneng ke Jakarta untuk bantuin Jesse supaya lekas sadar.
Mohon maaf ya Pak, untuk keluar dari sini saya tidak bisa kasih sembarangan izin ya Pak.
Harus ada izin dan tanda tangan keluarga Neneng.
Dan itu juga harus didampingi oleh suster kami, Pak.
Oke, kalau gitu boleh nggak, Dok, saya minta alamatnya orang tuanya Neneng?
Saya mau usahakan minta tolong dan minta izin sama orang tuanya langsung.
Baik, Pak, nanti akan saya kirimkan alamatnya ke HP Bapak ya.
Oke, baik. Makasih ya, Dok.
Bagaimanapun caranya, Jesse harus lekas sadar.
Mama sama papa ingat nggak kapan ulang tahunnya Nindi?
Oh, tanggal lahir Nindi.
Aduh, Mama juga lupa, no. Kalau nggak salah tuh Oktober atau November ya?
Tapi aku lupa tepat tanggalnya, antara tanggal 25, 26 atau 27, pokoknya bulan November.
Aku sempat ke makamnya Nindi untuk ngecek tanggalnya, tapi ternyata makamnya udah dibongkar.
Ya udah kamu tanya sama Andin aja.
Gak mungkin, Ma. Mama tahu sendiri.
Kalau aku tanya pasti langsung emosi.
Kenapa aku bisa lupa tanggal lahirnya Rena?
tanggal lahirnya aja kamu gak tau
Mumpung papa gak lihat, aku mau tanya Ricky kabar Elsa.
Sekalian mau minta Ricky fotoin Keisha.
Aku kangen sekali sama anak itu.
Posisi saya dan Elsa udah gak aman, Tante.
Polisi udah mulai cari kami.
Tadi mobil saya udah dicurigai sama polisi.
Tapi saya belum bisa bergerak ke mana-mana karena Keisha masih di inkubator.
Aku cemas sekali sama keadaan Elsa dan Keisha.
Nah, ini dia pasti balasan dari Ricky.
Mama kenapa kok kaget begitu?
Kamu chat sama siapa? Udah.
Iya, tadi aku chat sama Bu Chandra.
Alhamdulillah baik, Bu.
Bu Chandra gimana kabarnya?
Saya alhamdulillah sehat, semua juga sehat di rumah.